CNN Indonesia Breaking News.
Pemeriksaan kesehatan pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden. Tadi pada saat kami memulai, Anda juga sama-sama menyaksikan.
Setelah sebelumnya juga sudah dilaporkan oleh rekan kami yang berada di lapangan, Supiani Tanjung, bahwa sudah hadir.
cawapres dan juga cawapres yang saat ini akan menjalani
Pakaian untuk selanjutnya.
Hari ini memang sesuai dengan rencana dan juga.
Yang telah dijadwalkan oleh Komisi Pemilihan Umum, ada pemeriksaan kesehatan pasangan calon presiden dan juga
Calon wakil presiden. Saat ini kami terhubung dengan Bella.
Mulachela yang saat ini berada di lokasi.
Selamat pagi, Bella. Dapatkah Anda gambarkan bagaimana situasi terkini?
Di sana, apa yang sedang dinantikan? Baik.
Pers yang menurut rencana memang akan dilakukan oleh pasangan capres.
Dan juga cawapres yang saat ini akan.
Menjalani pemeriksaan tes kesehatan, yaitu Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar. Kita nantikan bersama. Memang di RSPAD Gatot Subroto, tepatnya di area lobi, ini pihak dari rumah sakit dan juga KPU akan menjalankan ataupun melakukan konferensi pers, yaitu untuk penerangan ataupun penjelasan terkait dengan agenda.
Yang akan dilakukan oleh calon presiden.
Dan calon wakil presiden.
Dari Koalisi Perubahan yang sejak tadi.
Sudah tiba, yaitu Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar.
Jadi kalau kita melihat
Pasangan ini menggunakan baju berwarna putih.
Ini sejak kemarin Daniar menggunakan.
Baju warna putih dari kemarin.
Hingga hari ini. Saya juga tadi menanyakan.
Apa yang membuat Anies dan juga Mohaimin?
Ini selalu menggunakan baju warna putih.
Apakah ada simbol? Ia menyebutkan bahwa hanya
Kesederhanaan dan ketulusan dari kedua.
Pasal ini yang akan mengikuti.
Tadi juga kita melihat bahwa Anies Baswedan.
Dengan awak media ini cukup akrab dalam.
Mobil untuk berangkat menuju ke RSPAD.
Berbeda dengan sebelumnya.
Saat pendaftaran ini.
Anies berangkat sendiri dan Muhaimin.
Juga berangkat sendiri, artinya tidak berbarengan.
Seperti kemarin begitu.
Berangkat dan ketemu.
Ataupun tiba di RSPAD saat.
Saya melaporkan tadi. Dan tadi.
Yang menarik adalah Anies menunjukkan.
Apa saja yang dibawa dari rumah.
Hingga ke
KRPD. Tadi saya melihat bahwa pembawa bekal.
Ada buah semangka dan juga.
Ada salad, dua buah sayuran.
Serta juga membawa.
Camin begitu, dan juga nanti.
Katanya baca pres dari.
Koalisi Perubahan ini menggunakan.
Akan ada treadmill ataupun olahraga, jadi dia.
Membawa baju olahraga, kaos.
Yang bergambarkan stadion.
Dari Stadion Jakarta International.
Stadium yang terletak di Jakarta Utara.
Mereka mengupdate dan lihat bagaimana.
Berjalannya pemeriksaan kesehatan dan juga.
Konferensi pers yang akan segera dilakukan.
Kembali ke Anda, Daniar.
Baik, Bella, sama-sama kita akan nantikan bersama.
Dan juga melihat bagaimana kondisi.
Terkini di sana. Untuk sementara terima kasih.
Bella, nanti kita akan kembali kepada Anda.
Masih kita dan juga kami.
Berikan kepada Anda bagaimana pantauan langsung.
Ataupun gambar langsung yang kami
Dapatkan dari RSPAD Jakarta.
Tempat di mana lokasi.
Pasangan calon presiden juga.
Calon wakil presiden akan melakukan tes kesehatan.
Tadi juga Bella mengatakan ya.
Bahwa sudah ada banyak sekali persiapan.
Nah, Bella, terkait dengan sambil
Menantikan bagaimana konferensi pers ini akan.
Berlangsung, nanti apa-apa saja yang akan
Dilakukan jika tadi Anda mengatakan ada
Tes treadmill dan lain-lain karena ini.
Lumayan panjang ya durasi yang diberikan untuk
pasangan calon presiden dan juga calon presiden untuk tes kesehatan
Terkait dengan apa saja pemeriksaan yang akan dilakukan, ada salah satunya itu tes urin, tes kesehatan, dan tes darah.

dan juga bagaimana sambilnya dari calon presiden
Cawapres untuk menjalani.
Proses pemilu yang akan dilaksanakan pada bulan Februari nanti.
Di mana tadi juga Anies mengatakan.
Bahwa sejak pukul 8 malam tadi.
Sudah melakukan puasa.
Dan sudah menjalankan tidur yang cukup.
Sekitar pukul 11 malam tadi.
Calon presiden dari Koalisi Perubahan.
Sudah mengatakan bahwa sudah.
Melakukan istirahat agar badan ataupun
Kondisi saat pemeriksaan nanti.
Di dalam RS.
Ini bisa berlangsung dengan baik begitu.
Saya tadi juga menanyakan bagaimana.
Komunikasi dengan Gus Muhaimin atau wakilnya.
Melakukan pemeriksaan pada hari ini.
Dia mengatakan bahwa.
Kedua ataupun Anies dan juga Caimin ini.
Sepakat untuk istirahat sekitar pukul
Jam 11 malam agar pagi ini.
Untuk menjalankan kesehatan ataupun pemeriksaan kesehatan.
Yang menjadi salah satu persyaratan dari
KPU ini berjalan dengan lancar.
Dan juga saya melihat ada juga.
Teman-teman awak media.
Menanyakan terkait dengan bagaimana.
Apakah ada antusias yang berbeda?
Dengan pemeriksaan kesehatan saat.
Ia menjadi gubernur sebelumnya.
Di mana ia mengatakan bahwa
Sebenarnya antusiasnya sama saja.
Tidak ada yang berbeda, euforia sama.
Malah yang membedakan adalah waktu untuk pemeriksaan.
Kalau zaman waktu menjadi gubernur Jakarta.
Anies Baswedan ini melakukan.
Pemeriksaan satu hari tepat pendaftaran.
Jadi tidak ada waktu istirahat.
Nah, kalau misalnya kita melihat sekarang.
Mengingat bahwa pemeriksaan.
Kesehatan ini dilakukan.
Ini ada istirahat satu hari di mana pada.
Tanggal 19 kemarin.
Hari pertama KPU membuka pendaftaran.
Ini juga sudah mendaftar dan.
Ada jeda satu hari untuk melakukan istirahat penuh.
Dan pada hari ini ataupun
Tepatnya hari Sabtu 21 Oktober 2022.
Ini sudah menjalankan.
Jadi dirasa untuk kondisi kesehatan.
Dari Anies dan juga Muhaimin Iskandar ini.
Cukup sehat dan juga yakin untuk.
Lolos dari tes kesehatan hari ini.
Kembali ke Daniar.
Oke Bella, sambil juga menanti.
Masih kita menantikan bersama ya, bagaimana situasi di sana?
Awak media, karena kita tahu bersama ya pada saat
Pendaftaran saja banyak sekali.
Masa pendukung dari masing-masing.
Capres dan juga cawapres yang hadir.
Apakah karena tadi Anda mengikuti
Dari sejak di rumah Anies Baswedan.
Sampai di RSPAD.
Apakah Anda melihat juga banyak sekali
Massa yang kemudian.
Mengantar ataupun mendukung?
Iya, betul sekali Daniar.
Kalau misalnya kita melihat pendaftaran juga hari ini.
Cukup berbeda. Kalau hari ini memang tidak ada.
Yang mengantarkan Anies hanya Anies.
Seorang dari rumah, keluarga pun tidak ikut.
Tadi saya juga sempat menanyakan apakah
Dari Anies Baswedan, Ibu Ferry ini mengikuti.
Ataupun menemani Anies, tapi ternyata tidak.
Dan juga para relawan ataupun.
Simpatisan dari Koalisi Perubahan dan juga pendukung.
Anies dan Muhaymin ini juga tidak ada.
Di area RSPAD ataupun di depan.
Jalan Utama RSPAD.
Ataupun mengikuti iring-iringan kami.
Sejak tadi berangkat sekitar pukul 6.
Dari rumah kediaman Anies Baswedan.
Yang terletak di Lebak Bulus, Daniar.
Memang ini berbeda. Tadi ada yang mengatakan bahwa.
Seharusnya saat menjalankan.
Pemeriksaan kesehatan ini tidak ada.
Relawan ataupun undangan bagi.
Mereka yang akan menemani ataupun mendukung Anies.
Dalam pilpres mendatang, Daniar.
Jadi bisa dikatakan ini arena sangat.
Steril begitu, dan juga tadi di depan jalan.
Saya juga tidak ada.
Bendera-bendera ataupun para.
Relawan yang mendukung Anies dan juga Caimin.
Ini untuk hadir ataupun menemani.
Ataupun ikut mengantarkan Anies dan
Juga Caimin ini untuk melakukan pemeriksaan.
Di RSPAD Gatot Subroto Daniar.
Jadi kita akan melihat apa saja yang akan.
Dicek dan bagaimana proses di dalam.
Nanti pihak dari RSPAD akan.
Memberikan keterangan secara resmi dan juga pihak.
KPU tadi juga sempat melihat ada.
Ketua KPU Hasyim Asy'ari yang akan melakukan.
Keterangan sebelum nantinya Anies dan
Muhaimin ini akan menjalankan.
Pemeriksaan kesehatan. Tadi saya juga mendapatkan.
Eko, bahwa tadi setibanya Muhaimin dan juga
Ini keduanya langsung melakukan.
Pemeriksaan ataupun mengganti.
Bajunya terlebih dahulu sebelum.
Nantinya melakukan konversi pers di
Area depan rumah sakit.
Yang terletak di kawasan.
Jakarta Pusat, Daniar.
Kami akan mengupdate apa saja yang
Menjadi poin-poin penting dalam pendaftaran dalam maksud.
Pemeriksaan kesehatan hari ini.
Kami akan mendalami juga nanti.
Terkait dengan apa saja yang disampaikan oleh pihak KPK.
Dan juga pihak rumah sakit. Kembali ke Anda, Daniel.
Baik, untuk sementara.
Terima kasih Bella Mulahela. Selamat.
Kembali memantau di RSPAD Jakarta.
Pres Koalisi Perubahan Anies Baswedan mengaku
Sudah melakukan persiapan yang cukup.
Jelang pemeriksaan tes kesehatan.
Anies juga sudah berpuasa dan membatasi.
Kegiatannya. Berikut cuplikan wawancara.
Produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela.
Dengan Anies Baswedan dalam perjalanan.
Saat ini saya berada di lokasi.
Di mana kami bersama dengan
Calon presiden dari Koalisi Perubahan yang akan
Pagi ini berangkat ke
dan juga dengan
Pusat yang akan menjalankan.
Kalau misalnya Anda melihat saat ini kami dalam mobil.
Baru saja meluncur dari rumah Pak Anies ya Pak ya.
Anies gimana tadi Pak persiapannya?
Apakah sudah puasa dan juga.
Tadi malam cukup nggak Pak istirahatnya?
Jadi kemarin.
Sebetulnya mulai siang, sore sudah.
Minim kegiatan, cuma baca-baca.
Malam juga istirahat cukup.
Santai aja dengan keluarga.
Makan itu harus puasa.
Mulai jam 8 malam.
Jadi saya praktis selesai.
Makan malam itu.
saya makan malam terus saya pergi ke situ
minum air putih aja

Tadi malam berarti terakhir.
Menunya apa, Pak?
Waduh, bikin pengen makan.
Pak Anies, ini kan Bapak sebelumnya.
Zaman pilkada juga sudah pernah menjalani seperti ini ya Pak ya.
Apakah ada hal yang berbeda atau mungkin
Deg-degannya berbeda, euforianya begitu, Pak?
Euforia sama aja ya rasanya.
Enak kan ada waktu jeda.
Polda.
Kemarin itu kalau tidak salah selesai kami daftar.
Besoknya harus medical check up.
Betul-betul lagi kondisi non-stop.
Terus langsung medical check up. Kalau sekarang masih penting ada jeda sehari.
Berarti untuk istilah biasa.
Terima kasih, Pak Anies.
Ya, dan saat ini kami langsung
Mengajak Anda untuk kembali ke RSPAD.
Di Jakarta. Saat ini.
Sudah ada Sufiani Tanjung yang juga.
Memantau sedari tadi. Selamat pagi.
Sufi, sambil kita nantikan bersama bagaimana jalannya.
Konferensi pers. Bagaimana situasi
Di sana apakah ada pengamanan khusus karena
Capres dan juga Cawapres Anies dan juga.
Muhaimin Iskandar sudah tiba di sana.
Iya, Daniar, betul saja.
Dari Koalisi Perubahan sudah tiba.
Sekitar beberapa menit yang lalu dan kini.
Keduanya sudah masuk ke dalam gedung.
Medical check up Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat.
Untuk berganti pakaian menjelang proses.
Pemeriksaan kesehatan dimulai.
Rencananya memang pada awalnya proses pemeriksaan akan
Mulai pada pukul 7 pagi dan.
Akan berlangsung hingga pukul 5 sore.
Atau sekitar 8 hingga 10 jam.
Proses pemeriksaan akan dilakukan.
Fisik, baik kondisi jasmani.
Kemudian juga kondisi rohani dari
Yang menjadi pertama.
Calon pertama yang melakukan pemeriksaan kesehatan.
Kemudian juga ada pemeriksaan.
Bebas narkoba yang akan dilakukan langsung.
Oleh petugas dari BNN.
Dan kalau Anda menanyakan bagaimana pengamanan,
Karena memang ini merupakan kawasan.
Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat, tentunya pengamanan.
Yang dilakukan adalah pengamanan.
Standar yang diterapkan untuk proses.
Pemeriksaan calon presiden ataupun juga.
Calon wakil presiden yang sebelumnya pernah dilakukan.
Tahun yang lalu dan memang.
Dapat Anda lihat sendiri di layar saat ini.
Bahwa para awak media.
Orang-orang yang sudah tiba di sini sejak
Pagi hari tadi menjadi.
Orang yang bisa mengakses.
Kawasan dari gedung Medical.
Sementara dapat saya lihat di sini.
Ada gerbang RSPAD.
Yang memang dijaga ketat oleh.
Anggota TNI, kemudian juga.
Di belakang saya saat ini para awak media.
Kedua paslon tersebut berganti pakaian.
Untuk segera memulai proses pemeriksaan.
Kesehatan. Dan tadi.
Melihat keterangan dari.
Kepala Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat.
Albertus Budi Sulistyo yang menyatakan bahwa
Ini bukan kali pertama dari RSPAD.
Melakukan proses pemeriksaan kesehatan.
Bagi calon presiden ataupun
Juga calon wakil presiden, sehingga.
Memang prosedur yang mereka terapkan.
Sama seperti yang dilakukan di tahun-tahun.
Sebelumnya, di mana dari
Pihak kedokteran sendiri, dari pihak.
RSPD sendiri menjamin bahwa pemeriksaan
Yang mereka lakukan bersifat profesional.
Kemudian independen dan dapat dipercaya.
Dan sejauh ini informasi yang diberikan
Atau keterangan yang diberikan dari konferensi pers.
Yang digelar pada pukul 6.30 pagi tadi.
Daniar, disebutkan bahwa sekitar
Dokter akan terlibat.
Baik secara langsung ataupun tidak langsung dalam proses.
Pemeriksaan kesehatan yang sekali lagi berlangsung.
Selama 8 hingga 10 jam.
Kedua calon ini akan menjalani sejumlah
Pemeriksaan mulai dari pengambilan.
Darah, kemudian pengambilan air ini.
Dan juga pemeriksaan jantung.
Dan juga paru-paru. Kemudian.
Nantinya untuk pemeriksaan rohani.
Sendiri tentunya akan ada psikolog yang dilibatkan.
Untuk melihat apakah
Kedua pasangan calon ini siap.
Untuk memimpin negara ini.
Apabila memang terpilih dalam pemilihan.
Periode 2024 hingga 2029.
Mendatang. Daniar.
Cukup lengkap informasi terkini.
Kita akan nantikan bersama bagaimana.
Situasi di sana, kami akan kembali.
Kepada Anda sementara terima kasih Sufiani Tanjung.
CNN Indonesia Breaking News akan jeda dan.
Kembali lagi, tetap bersama kami. CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita ke informasi berikutnya.
Sempat gagal menjadi wakil dari Joko Widodo.
Mahfud MD kini berhasil terpilih.
Sebagai bakal calon wakil presiden.
Ganjar Pranowo. Lalu bagaimana
Strategi Mahfud MD menghadapi Pilpres 2024?
Berikut cuplikan wawancara spesial.
Mahfud MD bersama rekan saya.
Tahun 2019 pada saat pemilu 2019.
Gagal menjadi cawapresnya Pak Jokowi.
Itu salah satu yang menolak.
Adalah PDI Perjuangan. Tapi sekarang
Di pemilu 2024 PDI Perjuangan yang.
Mendorong Pak Mahfud. Pak Mahfud nggak merasa
Ada yang aneh, yang mengganjal dulu.
Saya ditolak oleh mereka, sekarang mereka.
Nggak ada, PDI Perjuangan malah itu sesat.
Saya tahu bukan PDI Perjuangan.
Dan sudah dijelaskan kan oleh Romi.
Kalau Bu Mega malah.
Pada waktu itu yang sudah merekom.
Menyatakan, saya sudah.
Punya presiden, silakan cawapresnya.
Yang menolak menurut Romi itu kan partai-partai.
Katanya karena saya ikut mengeluarkan.
Dekret presiden, padahal saya tidak pernah ikut.
Ikut dekret dan sudah diklarifikasi.
Diklarifikasi oleh Gus Dur dan
Mengeluarkan rencana mengeluarkan dekret.
Itu saya yang tidak setuju.
Banyak panglima dan sebagainya.
Yang setuju itu waktu itu hanya.
Baharudin Lopa di dalam rapat itu bersama.
Saya termasuk yang tidak setuju dan.
Ketika dekret itu keluar, saya tidak.
Ada di Jakarta juga.
Tapi itu katanya yang dijadikan alasan. Ya.
Membubarkan Golkar. Tapi tidak apa-apa.
Karena ingin partainya.
Ada apa yang menjadi calon.
Ada yang katanya.
Pak Mahfud itu dulu, nah ini kata.
Romi ya, Partai Demokrat.
Katanya Pak, jangan Pak Mahfud.
Pak Mahfud itu dulu orangnya Prabowo kan gitu.
Ya enggak apa-apa, itu politik. Jadi.
Saya tahu bukan PDIP yang nolak.
Saya. Cuma orang kemudian.
Menuding-nuding BPP, saya tahu.
Persis, bukan, ada kaitannya.
Di beberapa survei elektabilitasnya.
Pak Mahfud kan di bawah.
Pak Sandiaga, kemudian.
Pak Erick Thohir dan juga.
Ibu Khofifah, berarti kan bukan alasan.
Elektoral Ibu Megawati Soekarno Putri.
Memilih Pak Mahfud, ada alasan lain.
Belum dijelaskan ke publik pada saat bertemu.
Berdua dijelaskan nggak Pak, kenapa akhirnya memilih
Bapak? Pastinya bukan alasan elektoral, Pak.
Kan bisa diatur. Kamu bisa.
Pesan juga survei. Yang
Kedua, keperluan negara.
Itu bukan hanya pada kuantitas.
Dukungan, tapi kualitas.
Calon. Oleh sebab itu.
Pilihan Bu Mega kepada
Melihat memperlihatkan kepada Anda.
Bagaimana situasi di RSPAD Jakarta?
Dan seperti yang tadi sudah
Pasangan capres dan juga cawapres.
Konferensi pers atau memberikan.
Keterangan kepada media yang sudah.
Menanti dan saat ini seperti yang
Sudah kita saksikan bersama.
Keduanya yaitu Anies Baswedan.
Dan juga.
pasangan capres dan juga cawapres

pak anies baswedan dan juga pak anies baswedan
Dari Koalisi Perubahan telah.
Menggunakan baju yang memang.
Sudah sesuai dengan standar.
Ya, untuk melakukan tes kesehatan.
Ataupun pemeriksaan kesehatan.
Dan saat ini masih dari RSPAD.
Gatot Subroto di Jakarta.
Seperti yang diketahui bahwa.
Hari ini keduanya akan menjalani.
Tes kesehatan sesuai dengan jadwal.
Yang ditentukan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Bahwa pasangan yang pertama mendaftar.
Di KPU pada Kamis lalu.
Yaitu Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar.
Akan menjalani tes kesehatan perdana.
Atau pertama pada hari ini, yaitu hari Sabtu.
Kemudian untuk pasangan selanjutnya.
Ganjar Pranowo dan juga.
Mahfud MD akan menjalani pemeriksaan pada esok hari.
Menurut rencana, pemeriksaan tes kesehatan.
Ini akan berlangsung hingga
Hingga 10 jam hari ini.
Dan keduanya pun sudah melakukan puasa.
Sebelumnya akan menjalani beberapa.
Tes kesehatan memastikan fisik.
Dan juga psikologisnya dalam keadaan sehat.
Dan mampu menjalani.
Berbagai macam hal dan juga dinamika politik.
Yang akan berlangsung jika.
Keduanya terpilih menjadi presiden dan juga wakil presiden.
Baca Pres Koalisi Perubahan Anies Baswedan mengaku
Sudah melakukan persiapan yang cukup.
Jelang pemeriksaan tes kesehatan.
Anies juga sudah berpuasa dan membatasi kegiatannya.
Berikut kami hadirkan kembali.
Wawancara produser lapangan CNN Indonesia.
Bella Mulahela dengan Anies Baswedan dalam perjalanan.
Saat ini saya berada di
Lokasi di mana kami.
Bersama dengan Anies Rashid Baswedan.
Calon presiden dari Koalisi Perubahan.
Berangkat ke RSPAD Jakarta.
Pusat yang akan.
Menjalankan pemeriksaan kesehatan.
Kalau misalnya Anda melihat saat ini kami dalam mobil.
Baru saja meluncur dari rumah Pak Anies ya Pak ya.
Anies gimana tadi Pak persiapannya?
Apakah sudah puasa?
Tadi malam cukup nggak, Pak, istirahatnya?
Sebetulnya mulai siang.
Sore sudah minim kegiatan.
Terus malam juga istirahat.
Santai aja dengan keluarga.
Kita harus puasa mulai jam 8 malam.
Saya praktis selesai makan malam.
makanya tadi malam terakhir makan apa pak
makanya apa pak tadi malam sebelum puasa ini
Tadi malam terakhir makan Bapak makannya apa sih, Pak, tadi malam sebelum puasa ini? Menunya apa, Pak?
Menunya, coba saya ingat-ingat ya.
Belakang.

Sama apa lagi tadi malam tuh? Udah itu. Oke. Pak Anies, ini kan Bapak sebelumnya zaman pilkada juga sudah pernah menjalani seperti ini ya Pak ya.
Apakah ada hal yang berbeda?
Atau mungkin deg-degannya berbeda, euforianya begitu Pak?
Euforia sama aja ya rasanya.
Cuman kalau ini.
Enak kan ada waktu jeda.
Pas pilkada kemarin itu.
Tidak salah selesai kami daftar.
Besoknya harus medical check up.
Jadi betul-betul lagi kondisi non-stop.
Terus langsung medical check up.
sekarang masih mungkin ada jadinya sehari
Berarti untuk istirahat biasa cukup ya Pak ya?
Ingat lebih baik.
Sementara sempat gagal menjadi wakil Joko Widodo.
Mahfud MD kini berhasil terpilih sebagai
Bakal calon wakil Presiden Ganjar Pranowo.
Bagaimana strategi Mahfud MD menghadapi
Cuplikan wawancara spesial Mahfud MD bersama.
Rekan saya Rifana Pratiwi.
Tahun 2019 pada saat.
Pemilu 2019 Pak Mahfud.
Gagal menjadi cawapresnya Pak Jokowi.
Itu salah satu yang.
Menolak adalah PDI Perjuangan, tapi sekarang.
Di pemilu 2024 PDI Perjuangan.
Yang mendorong Pak Mahfud. Pak Mahfud nggak merasa
Ada yang aneh, yang mengganjal dulu.
Saya ditolak oleh mereka, sekarang mereka.
Nggak ada, PDI Perjuangan malah itu sesat.
Saya tahu bukan PDI Perjuangan.
Dan sudah dijelaskan kan oleh
Romi. Kalau Bu Mega.
Malah pada waktu itu yang sudah.
Saya sudah punya presiden, silakan cawapresnya.
Yang menolak menurut Romi itu kan.
Katanya karena saya ikut mengeluarkan.
Dekret presiden, padahal saya tidak pernah.
Ikut-ikut dekret dan sudah diklarifikasi.
Diklarifikasi oleh Gus Dur.
Dan boleh oleh bukunya.
Gus Dur mengeluarkan rencana mengeluarkan dekret.
Itu saya yang tidak setuju.
Banyak panglima dan sebagainya.
Yang setuju itu waktu itu hanya.
Baharudin Lopa di dalam rapat itu.
Bersama Alwi Shihab gitu.
Saya termasuk yang tidak setuju.
Dan ketika dekret itu keluar.
Saya tidak ada di Jakarta juga.
Tapi itu katanya yang dijadikan alasan.
Itu dulu membubarkan Golkar.
Partai lain karena ingin.
Partainya ada apa yang menjadi calon.
Ada yang katanya.
Pak Mahfud itu dulu.
Partai Demokrat katanya, Pak, jangan Pak Mahfud.
Pak Mahfud itu dulu orangnya Prabowo kan gitu.
Ya enggak apa-apa, itu politik. Jadi.
Saya tahu bukan PDIP yang nolak.
Yang nolak saya. Cuma orang kemudian.
Menuding-nuding BPP, saya tahu.
Persis, bukan, tidak ada kaitannya.
Di beberapa survei elektabilitasnya.
Pak Mahfud kan di bawah.
Pak Sandiaga, kemudian.
Pak Erick Thohir dan juga.
Ibu Khofifah, berarti kan bukan alasan.
Elektoral Ibu Megawati Soekarno Putri.
Memilih Pak Mahfud, ada alasan lain.
Belum dijelaskan ke publik pada saat bertemu.
Berdua dijelaskan nggak Pak, kenapa akhirnya memilih?
Bapak? Pastinya bukan alasan elektoral, Pak.
Survei itu kan bisa diatur.
Kamu bisa pesan juga survei.
Yang kedua, keperluan.
Negara itu bukan hanya pada.
Kuantitas dukungan, tapi.
Kualitas calon. Oleh sebab itu.
Pilihan Bu Mega.
Kepada saya itu kualitatif.
Bukan kuantitatif, kan tidak menyebut.
Hasil survei kan, Bu Mega menyebut.
Ini penegak hukum.
Wong Cilik ini pemberantas korupsi.
Yang barang itu kualitatif.
Pengalaman di tiga.
Lembaga itu kualitatif.
Nah, tapi kalau bicara.
Itu kan sebenarnya.
Survei itu relatif ya.
Untuk sementara kami tutup.
Perbarui dan juga menantikan.
Perkembangan terbaru di program-program.
CNN Indonesia lainnya. Saya dan
Niar Akhri, terima kasih dan sampai jumpa.